Meskipun beda pilihan politik, namun saya yakin semua pihak bersepakat bahwa ekonomi jadi salah satu masalah utama yang harus dipecahkan.
Para kandidat presiden mendatang, termasuk bagaimana menciptakan lapangan kerja.
Mengurangi pengangguran yang ujung-ujungnya tentu saja membuat masyarakat kita harus lebih sejahtera.
Namun di tengah jualan politik sensasi yang tiada henti, kita jadi agak lupa ini.
Apa janji dan strategi kedua kubu yang bertarung jadi pemimpin negeri untuk menjawab tantangan menekan angka pengangguran?
Kita akan menjawab persoalan tersebut bersama dua orang jurubicara calon presiden yang sudah hadir.
Malam hari ini saya akan undang yang pertama, saya tunggu lagunya mana?
Oke, kita akan undang yang pertama jurubicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin, Ibu Irma Suryani Chaniago.
Ibu Irma. Halo Ibu Irma.
Boleh langsung duduk di sana, Bu, dipilih.
Negara demokrasi bebas pilih kursi, kecuali kursi host.
Kemudian kita juga panggil dari tadi.
Tim kampanye Jokowi Maruf. Sekarang kita panggil juru bicara dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Ada Bang Daniel Anzar Simanjuntak yang sudah lama tidak kelihatan.
Enggak di sini sebelah Bu Irma.
Nah, kalau tadi sudah ada Bang Daniel dari tim Prabowo, ada Bu Irma dari tim Jokowi.
Dan untuk membantu saya ini memberi perspektif serta menguji janji para kandidat kita.
Saat ini saya sudah ditemani oleh ekonom senior Universitas Indonesia.
Ada Ibu Nina Sabti.
Ibu, terima kasih sudah datang.
Di sebelah sana kanan, Bu.
Biar kursi yang sebelah sini buat saya.
Oke, kita akan bicara Bapak Ibu, terima kasih sudah datang.
Kita akan bicara mengenai pengangguran dan juga lapangan kerja ini.
Dua hal yang sebenarnya sangat dibutuhkan, perlu diketahui oleh masyarakat.
Karena kondisi ekonomi salah satunya adalah faktor pengangguran dan juga lapangan kerja ini.
Sudah cukup nyaman, Bu Dina?
Sebentar, oke. Agaknya susah.
Agak susah, oke, oke. Sudah cukup nyaman ya?
Oke, kita akan tanya Bu Nina sebenarnya sebelum kita akan uji nih.
Bagaimana kedua kandidat melalui jurubicaranya ini.
Membedah janji-janji mereka untuk mengurangi pengangguran, menambah lapangan kerja.
Kondisinya saat ini di Indonesia kalau kita bicara pengangguran dan lapangan kerja.
Landscape-nya seperti apa?
Apa kondisinya, apa saja tantangannya sebenarnya?
Ya, jadi tantangan pertama itu memang jumlah penganggurannya masih cukup besar.
Tadi sudah disebutkan 6,87 juta ya data 2017 Februari.
Jadi artinya jumlah yang cukup besar ini bagaimana nanti mengatasinya.
Yang kedua, selain dari tingkat pengangguran terbuka dengan 5,34% dengan jumlah penganggur yang besar tersebut.
Itu juga tingkat pendidikan pekerjanya juga masih relatif rendah.
Jadi ada 40%, sekitar 40% itu masih tenaga kerja kita tuh S2.

Persen kira-kira sampai dengan SMP ya, tambahannya.
Jadi kualitasnya.
Kualitasnya pun masih relatif rendah, SMA juga 18%, SMK 11.
Hanya sekitar 10-11% yang pendidikan tinggi.
Nah, jadi kita lihat kualitas terbesar rendah.
Lalu sebagian besar itu bekerja tetapi di sektor informal, ya 58% kira-kira.
Apa artinya sektor informal?
Ya, bekerja yang tanpa jaminan sosial.
Mestinya secara umum itu, tetapi.
Kita harus hati-hati, sektor informal yang 5,58% tadi itu ada sekitar hampir 20 juta ya kata yang tidak dibayar.
Pekerja tidak dibayar.
Jadi bekerja tapi tidak dibayar. Itu isu dari sektor informal.
Jadi artinya pekerjaannya tidak ada jaminan sosial, lalu juga tidak dibayar.
Nah, lalu kita jelas bahwa upah itu menjadi target dari sektor formal kan.
Nah, upah juga jadi hal yang kemudian menjadi penting.
Jangan lupa upah ini hanya dinikmati sektor formal yang hanya sekitar 40% tadi kan, bukan yang
Kalau 58% ini nggak menikmati upah minimum.
Atau jangan-jangan upahnya lebih besar dari sektor formal kan?
Itu bisa saja kalau sektor informalnya berkembang ya.
Tapi kalau kita lihat rata-rata itu masalahnya justru sektor informalnya tidak terlalu baik.
Oke, seberapa penting Bu Nina isu pengangguran dan lapangan kerja ini betul-betul di highlight dan dengan ada strategi-strategi janji-janji yang cukup.
Detail yang harus diberitahukan kepada masyarakat oleh para kandidat.
Usai jeda berikut ini kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita masih akan menguji para gagasan para juru bicara dua kandidat calon presiden dan calon wakil presiden.
Tapi saya mau ke Bu Nina dulu sebelum akan nanti kedua orang kandidat ini yang sudah ada di sini.
Boleh dijelaskan ke bahasa yang lebih manusiawi lagi gitu, Bu?
Bagaimana seberapa penting isu pengangguran lapangan kerja ini betul-betul quote unquote harus dibelejeti sebenarnya oleh para kandidat calon presiden yang dibutuhkan oleh masyarakat sebenarnya?
Ya, kita ingin dengar sebetulnya janji apa yang bisa diberikan kalau nanti menjadi presiden.

56,87 juta orang, dan itu kan harus menciptakan lapangan kerja yang seperti apa.
Artinya gini, bukan asal bekerja kan. Kalau asal bekerja itu bisa aja tadi nggak dibayar.
Jadi kita ingin pekerjaan yang berkualitas, yang dapat jaminan sosial, itu berarti pekerjaan sektor formal.
Seberapa penting? Oke.
Ditekan ini bisa meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Betul. Jadi artinya bagaimana dia dapat kerja yang bagus, bukan asal-asalan kerja gitu kan.
Nah, ini kita tahu tantangan ini yang harusnya dijawab dan bagaimana menghadapi persaingan ke depannya.
Kenapa bersaing? Karena tenaga kerja asing masuk dengan luar biasa.
nah itu juga akan menjadi salah satu topik yang kita jawab
Dan kita juga bekerja di luar negeri kan, jadi di sini ada isu migrasi. Gitu.
Banyakan orang kita yang kerja di luar atau orang luar yang kerja di kita?
Nanti kita akan juga belajar di datanya. Terima kasih Bu Nina.
Kita akan langsung ke dua kandidat, ada Bang Daniel dan juga Bu Irma.
Saya mau ke biar urut dari nomor satu dulu kali ya.
Saya mau ke Bu Irma dulu.
Kalau kita bicara mengenai lapangan kerja dan pengentasan pengangguran.
Apa yang kemudian ditawarkan pasangan Jokowi Maruf sebenarnya Bu untuk bisa di highlight terutama di bidang ini?
Lapangan kerja dan pengurangan pengangguran.
Ya, yang pertama saya ingin menggarisbawahi nggak ada orang yang kerja nggak dibayar.
Karena saya dari serikat buruh ya, saya belum pernah dengar ada orang kerja nggak dibayar.
Yang kedua, tentu dari tahun 2014 sampai dengan 2018 ini kita sudah bisa lihat trennya bahwa tingkat pengangguran kan memang turun terus.
Dari 11 kemudian turun sampai sekarang 5, sekian.
Artinya itu progres yang bagus menurut saya.
Mencapai satu target yang optimal, yang ideal itu tidak gampang.
Karena kita juga harus juga dilihat waktu.
APBN kita juga kan nggak leluasa.
Jadi jangan selalu bicara seolah-olah bisa membalikkan telapak tangan begitu saja dalam waktu 4 tahun.
Nah, tapi saya ingin sampaikan dalam 4 tahun itu sudah banyak sekali yang dilakukan oleh pemerintah Jokowi.
Yang pertama, untuk bisa memberikan kemudahan, kemudian juga memberikan kesejahteraan, membantu masyarakat agar anak-anaknya bisa sekolah dengan baik.
Pemerintah sudah mengeluarkan yang namanya Kartu Indonesia Pintar.
Sudah 19,
Sekian juta jiwa yang mendapatkan kartu Indonesia Pintar.
Itu adalah komitmen pemerintah Jokowi, JK, yang juga akan nanti akan diteruskan kepada Jokowi Ma'ruf.
Agar ke depan yang menerima kartu Indonesia Pintar itu semakin banyak.
Itu salah satu program yang menurut saya juga untuk menyelesaikan masalah masalah di pendidikan yang dibilang sama beliau tadi.
Bahwa masih belum banyak yang sekolah 12 tahun.
Yang kedua yang ingin saya sampaikan bahwa dalam kurun waktu 4 tahun ini.
Untuk masyarakat yang belum mendapatkan pendidikan formal yang cukup.
Pemerintah juga sudah menggelontorkan program yang namanya program magang kerja.
Nah, ini sudah dilakukan oleh Kementerian Tenaga Kerja.
Agar masyarakat yang tidak.
Yang sudah terlanjur tidak memiliki pendidikan cukup sebelumnya.
Mendapatkan skill tambahan.
Mereka bisa magang paling lama 1 tahun.
Dan dibayar mendapatkan skill yang cukup.
Sehingga mereka bisa bertarung di pasar tenaga kerja nasional maupun internasional dengan skill yang cukup.
Itu yang kedua.
Nah, yang ketiga, pemerintahan Jokowi juga sudah melakukan.
Hari ini juga kita sudah menggelontorkan program yang namanya BLK Komunitas.
Nah, BLK komunitas.
Itu diberikan kepada pesantren-pesantren.
Agar anak-anak yang lulusan pesantren.
Tidak hanya punya pendidikan pesantren.
Tapi juga punya skill tambahan.
Dan skill tambahan ini disesuaikan dengan kondisi wilayah masing masing.
Sehingga penyerapan tenaga kerja di wilayah tersebut akan makin baik.
Karena kebutuhan wilayah disesuaikan dengan skill yang ada.
Nah, yang keempat yang ingin saya sampaikan adalah.
Untuk teman-teman kita yang di migran, yang buruh migran.
Yang bekerja di luar negeri.
Pemerintah juga sudah membuat undang undang yang namanya buruh migran luar negeri.
Undang-Undang Buruh Migran Luar Negeri.
Dan sekarang setiap orang yang mau bekerja di luar negeri.
Dipermudah oleh pemerintah.
Disubsidi pendidikan apa namanya keahliannya.
Pendidikannya, kemudian disubsidi pemeriksaan kesehatannya dan lain-lain.
Sehingga timbul yang namanya program zero cost dari undang undang tersebut.
Dan itu sudah terjadi.
Nah, tinggal sekarang seperti yang disampaikan oleh Ibu Tina tadi.
Kita masih ada 6, sekian yang masih belum bekerja.
Saya ingin katakan, jangankan di Indonesia, di Amerika pun masih ada pengangguran.
Nggak mungkin zero pengangguran.
Tapi tentu ini juga harus kita pikirkan jalan keluarnya.
Apa jalan keluarnya, Bu?
Ya, UMKM sekarang kan sedang digalakan.
Kita bisa lihat bagaimana pengusaha-pengusaha media, apa namanya, pengusaha online ya, ini sudah.
Mulai banyak bertebaran.
Anak-anak muda banyak yang sudah bekerja di online.
Nggak perlu lagi harus punya toko.
Mereka dari rumah bisa berusaha.
Entrepreneur-entrepreneur baru juga sudah banyak yang tumbuh di mana-mana.
Itu gunanya infrastruktur dibangun.
Sehingga antara desa, kota, dan semua wilayah, pulau-pulau itu bisa terjalin.
Nah, dari sambungan sambungan yang dilakukan oleh pemerintah terkait dengan infrastruktur.
Maka ekonomi pasti akan tumbuh.
Tapi memang tidak bisa instan.
Itu adalah program jangka panjang.
Dan itu akan terus dilanjutkan jika nanti Jokowi menang di periode kedua.
Dalam apa namanya menyelesaikan masalah klasik tenaga ketenagakerjaan ini.
Dari zaman dulu sampai zamannya Pak SBY itu masih menjadi masalah klasik.
Tapi di zaman Pak Jokowi sudah makin turun, makin turun.
Kalau sekarang ada yang tidak percaya dengan BPS, dulu percaya dengan BPS ketika memerintah.
nah sekarang kalau tidak
Sekarang sudah tidak memerintah lagi kemudian tidak percaya dengan BPS.
Oke, itu yang sudah dilakukan Jokowi dan kayaknya akan diteruskan nanti kalau menang lagi di periode kedua.
Bagaimana dengan janji dari Prabowo dan Sandi, Bang Daniel?
Mas Budi, kampanye Pak Prabowo dan Bang Sandi itu sejak awal fokus pada dua isu besar.
Pertama itu adalah kemudahan untuk memperoleh lapangan kerja.
Bahasa yang kami gunakan itu adalah lapangan kerja yang mudah.
Bermartabat dan berkualitas untuk warga negara.
Jadi kemudahan lapangan pekerjaan yang bermartabat, berkualitas untuk warga negara.
Kemudian yang kedua, mengimbangi itu, kami selalu fokus pada harga harga yang terjangkau.
Untuk tidak mengatakan murah, yaitu terjangkau bagi para pekerja dan bagi warga negara.
Nah, kenapa dua hal ini jadi isu sentral dan pokok?
Berdasarkan hasil survei kita, dua isu ini itu adalah isu utama yang menjadi keluhan masyarakat.
Pertama adalah lapangan kerja yang sangat terbatas, kemudian kedua harga-harga yang mahal.
Oleh sebab itulah kemudian kami ingin fokus pada penyelesaian dua masalah ini selain masalah masalah yang lain.
Tapi ketika kita bicara tentang lapangan pekerjaan yang mudah, bermartabat, berkualitas untuk warga negara.
Itu tidak bisa hanya bicara secara sektoral.
Kita tidak juga bisa bicara hanya sekedar secara mikro.
Tapi kita harus bicara pada tataran yang lebih luas, mulai dari makronya, kemudian termasuk sistem jaminan sosialnya, termasuk adalah tingkat harga.
Nah, oleh sebab itu kita membangun koneksi kebijakan penyediaan lapangan kerja yang mudah dalam bentuk kebijakan fiskal.
Fiskal yang pro job gitu ya.
Tapi juga kemudian diimbangi fiskal yang proper.
Pasti pertanyaannya adalah bagaimana caranya, kan selalu begitu.
Nah, percara yang kita ingin dorong misalnya secara mikro misalnya salah satu yang ingin diduplikasi bahkan sekarang sudah jadi pilot project itu adalah OKOC itu.
Nah, kemudian itu ada pembinaan, pendampingan secara komprehensif terhadap anak-anak muda, emak-emak ya secara kontinu.
Bahkan sekarang sudah 50 ribu orang yang terlibat dalam program itu sebagai pilot project.
Nah, di sisi lain di pedesaan kita mengkombinasikannya dengan model lama misalnya yang sudah pernah digunakan dulu, yaitu KUD, Koperasi Unit Desa.
Nah, ini kemudian diperkuat supaya kemudian pertanian di desa itu tumbuh dengan cepat karena insentif pertanian di sektor pertanian selama ini hilang.
Sehingga anak muda.
Kelompok kelompok masyarakat tidak mau masuk ke sektor itu lagi.
Makanya kemudian menggunakan fiskal, kita ingin mendorong insentif sektor pertanian supaya kemudian masuk lagi.
Nah, di sektor lain misalnya apa yang bisa didorong selain manufaktur tentunya ya.
Kita juga mendorong sektor pariwisata karena ini adalah pusat-pusat penyerapan tenaga kerja yang besar.
Pariwisata itu multiplier efeknya sangat besar.
Maka kemudian fokus pada pariwisata itu menjadi salah satu.
Cara kami untuk menyerap tenaga kerja.
Nah, catatan tadi yang paling penting adalah harus bermartabat.
Makanya bermartabat dan berkualitas untuk warga negara.
Karena tantangan kita hari ini, fakta yang terjadi di data BPS kita menyebutkan ada mismatch antara supply tenaga kerja dengan demand tenaga kerja.
Suplai tenaga kerja kita misalnya pendidikan yang tersedia.
Misalnya itu adalah misalnya sektor.
Latar belakangnya ekonomi.
Namun ternyata demand tenaga kerja yang minta untuk masuk di sektor sektor tertentu itu tidak tersedia.
jadi tidak nyambung gitu ya pak ya
Makanya kita temukan misalnya ada orang lulusan IPB kemudian jadi anchor.
Misalnya kan begitu, ada yang lulusan IPB jadi bankir dan sebagainya.
Nah, kita ingin mendorong bagaimana mismatch tenaga kerja tidak terjadi lagi.
Tentu tadi saya sebutkan.
Kebijakannya tidak bisa hanya sekedar sektoral.
Maka pendidikan, sektor pendidikan itu juga harus menopang dari sektor penyerapan tenaga kerja. Yang terakhir, Mas.
Termasuk sistem jaminan sosial dan pengendalian harga.
Sistem jaminan sosial itu harus meng cover tenaga kerja kita.
Sehingga tadi ya itu akan mempermudah kualitas tenaga kerja kita.
Di sisi lain kita juga akan dorong ya itu tadi intensif fiskal ya kebijakan.
Misalnya dalam program Prabowo Sandi itu ada menurunkan rate PPh 21.
Kemudian meninggikan lagi pendapatan tidak kena pajak untuk para pekerja.
Oke, Bu Nina sudah senyum-senyum, udah gatal kayaknya mau nanya.
Tapi saya juga akan kasih kesempatan Bang Daniel menanggapi Bu Irma dan Bu Irma nanti menanggapi Bang Daniel.
Tapi kita tahan dulu.
Saya akan kasih kesempatan untuk pikir-pikir sejenak.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini. Oke, tadi Bu Irma sudah menjelaskan.
Programnya Pak Jokowi, Bang Daniel juga sudah menjelaskan program Prabowo. Bu Nina pasti.
Sudah gatel untuk bertanya, tapi saya akan kasih kesempatan Bu Irma dulu. Seberapa realistis tadi apa program-programnya Pak Prabowo?
Dan itu apakah belum dilakukan Pak Jokowi semua atau sebenarnya sudah dilakukan sebenarnya?
Kalau menurut saya yang disampaikan Dhanil tadi semua sudah kita lakukan.
Salah satu contoh.
Dengan Pak Jokowi menyediakan infrastruktur yang demikian baik, pariwisata kita maju.
Sampai hari ini justru pendapatan terbesar kita hari ini adalah di sektor pariwisata.
Migas kalah loh hari ini.
Justru pendapatan terbesar hari ini adalah pariwisata.
Karena infrastrukturnya dibangun, kemudian sumber SDM-nya juga sudah terpenuhi, sudah cukup baik.
Maka kemudian yang disampaikan Daniel tadi itu justru hanya ingin menambah.
Jadi bukan program beliau. Karena.
Justru pariwisata itu program kita.
Program kita yang sudah kita kerjakan dan bahkan sekarang menjadi primadona.
Dalam pendapatan.
Dalam pendapatan negara.
Nah, kemudian yang kedua yang ingin saya sampaikan lagi terkait pendidikan misalnya tadi Daniel bilang.
Loh, justru karena Pak Jokowi itu concern sekali dengan pendidikan, maka keluarlah yang namanya Kartu Indonesia Pintar.
Nah, ketika Pak Jokowi tahu bahwa masih banyak rakyat Indonesia di periode sebelumnya yang belum mendapatkan pendidikan formal yang cukup.
Maka kemudian terciptalah yang namanya program magang.
Ya, untuk menambah skill dari kawan-kawan dari masyarakat yang belum mempunyai pendidikan.
Semua janji Bang Daniel sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tapi saya maklum kalau beliau mendorong, menurut saya bagus.
Artinya beliau memberi masukan kepada kita untuk menjadi lebih baik lagi, lebih baik.
Bang Daniel, sebelum nanti Bu Nina akan tanya.
Justru kenapa kami ingin mendorong itu ya karena memang banyak kurangnya program-program yang sudah dilaksanakan Pak Jokowi.
Makanya perlu banyak perbaikan ya.
Nah, yang bisa memperbaiki itu adalah Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Penyerapan tenaga kerja paling besar itu memang adalah sektor informal seperti tadi disampaikan oleh Bu Nina.
Apalagi kemudian yang uniknya begini ya, bukan pariwisata yang kemudian fakta sekarang itu menyerap tenaga kerja yang besar.
Sektor informal dan pemerintah ada di mana menyerap tenaga kerja itu?
Itu unik nih.
Jadi program-program yang punya program yang melibatkan anak-anak itu bekerja secara sukarela, volunteerism.
Dan segala macam itu menyerap tenaga kerja dalam jumlah yang besar.
Kalau kita lihat BPS.
Nah, ini sebenarnya ada masalah dengan tantangan kita di masa yang akan datang.
Karena ini bukan pekerjaan yang settle untuk masa depan mereka.
Itu yang menurut Anda kurang dari Pak Jokowi sebenarnya.
Iya, jadi kebijakan yang punya dimensi masa depan itu sangat kurang pada hari ini.
Nah, ini yang kemudian.
Ini yang kemudian dalam perspektif Prabowo Sandi itu penting sekali menghadirkan lapangan pekerjaan yang bermartabat.
Lapangan pekerjaan yang berkualitas.
oke bu irma silahkan
Sedikit saja, saya ingin sedikit menanggapi Dhanil.
Bagaimana mungkin mau memperbaiki? Memperbaiki kiani kertas saja perusahaan Pak Prabowo yang sekarang ini morat-marit.
Kemudian pekerjanya pada nuntut gaji, membayaran gaji.
Menuntut tunjangan dari PHK.
Itu nggak terselesaikan.
Nah, ini harus saya jawab.
Ya, dijawab dulu sebelum nanti Bu Dina.
Enggak, saya jawab saja karena beliau menyerang pribadi.
Kalau untuk itu Bu Irma.
Saya ingin sampaikan begini.
Jangan juga bicara ingin memperbaiki Indonesia sementara perbaiki perusahaan aja.
Oke, saya jawab langsung ya.
Kalau untuk itu enggak harus ya.
Kalau untuk itu, Bu Irma tinggal nanya dengan Pak Luhut.
Tahu persis kenapa Pak Prabowo ambil Kiani Kertas.
Beliau mengambil Kiani Kertas yang pabriknya di ujung Kalimantan Timur sana.
Itu karena kepentingan untuk menjaga kedaulatan Indonesia.
Beliau nggak mau itu diambil dan dibeli oleh perusahaan asing.
Nah, kemudian beliau beli itu.
Beliau tanggung semua beban Kiani Kertas.
Dan semua beban beban itu sekarang sudah diselesaikan.
Jadi nasionalisme beliau itu kemudian dipertanyakan terkait dengan itu.
Dan sederhana kok untuk mempertanyakan Kiani Kertas.
Tinggal tanya dengan Pak Luhut.
Tinggal tanya beberapa tokoh yang tahu persis bagaimana beliau menyelamatkan Kiani Kerta.
Di kertas akan kita bahas khusus nanti di episode berikutnya.
Tapi Bu Nina juga harus punya tanggung jawab untuk bertanya kepada Anda berdua.
Keluh kesah apa yang Anda ingin tanyakan mengenai pengangguran lapangan kerja ini?
Jadi bukan sekedar pengangguran yang 6,87 juta.
Bebannya kita sekarang.
Itu sebetulnya pengangguran terselubung yang ada di 70.
Karena yang 54 juta sektor formal itu sangat beruntung.
Jutanya buruh.
Dibayar semua, Bu, kalau buruh.
Tapi yang 70 juta sektor informal ini ada sekitar 15-16 juta yang tidak dibayar.
Pekerja tidak dibayar istilahnya.
Bukan buruh ya.
Pekerja tidak dibayar itu karena memang lapangan pekerjaannya sulit.
Nah, apa tantangan ini?
Apa program yang akan dilakukan supaya mengatasi tantangan ini?
Sebetulnya pertanyaannya ada dua hal kan.
Ada masalah pekerjaan yang tersedia itu.
Yang saat ini sebagian besar tadi.
Dan ada yang kita lihat di saat bersaing, buruh kita pun terhimpit oleh tenaga kerja asing.
Ada isu tentang migrasi, kita harus juga menembus pasar luar negeri.
Jadi ada saingan yang luar biasa di sektor formal.
Tapi di sektor informal ada tenaga kerja yang besar sekali.
Oke, informal dan formal kemudian mengenai daya
Oke, programnya seperti apa?
Bu Irma dulu.
Ya kan saya tadi udah jelaskan sebenarnya ya.
kalau tadi berbicara tentang programnya
Tadi beliau bilang bahwa ada.
Antara pekerja dengan majikan itu harus tahu bedanya.
Kita bekerja di sektor informal yang misalnya entrepreneur di apa namanya pengusaha-pengusaha dengan menggunakan media online misalnya begitu.
Loh, memang mereka nggak dibayar.
Karena mereka majikan ya, mereka bukan buruh.
Ya, jadi istilah itu juga harus di.

Beliau. Satu. Yang kedua yang ingin saya garis bawahi lagi, tadi sudah kita sampaikan bahwa pekerjaan-pekerjaan yang sudah disiapkan oleh pemerintah memang sudah cukup masif diprogramkan oleh pemerintah melalui seperti yang saya tadi bilang.
Ada melalui program pemagangan.
Ada program yang juga kita sebut dengan program-program PMM.
PNM itu.
Permodalan Indonesia Madani. Jadi
Setiap ibu-ibu ya.
Setiap ibu-ibu prasejahtera.
Mendapatkan modal dari lima.
Sampai 5 juta. Nah, kemudian.
Mereka ini diadvokasi.
Diadvokasi sampai dengan kemudian mereka.
Menjadi entrepreneur. Nah, setelah
Mereka jadi entrepreneur baru dilepas.
Itu salah satu program Pak Jokowi juga.
Yang sekarang juga sudah.
Berjalan gitu. Nah, jadi ingin
Saya sampaikan juga memang mau.
Untuk 6, sekian itu memang perlu.
Kita selesaikan bersama-sama gitu ya.
Tapi kan nggak bisa juga seperti membalikkan telapak.
Tangan. Semuanya harus step by step. Kenapa?
Waktunya sempit. Yang kedua,
Anggaran APBN kita terbatas.
Jadi nggak bisa juga kita menyelesaikan semuanya.
Secara bersamaan. Nah, ini.
Yang sudah dilakukan Pak Jokowi.
Sampai dengan hari ini.
Bisa menurunkan tingkat.
Itu luar biasa menurut saya. Bang Daniel.
Iya, pertanyaan Bu Nina.
Tadi kan mikro dia pendekatannya.
Saya mau katakan begini, salah satu pendekatan kita.
Adalah OKOC itu.
Nah, tapi kemudian kalau kita melihat.
Misalnya kombinasi pengangguran.
Kita ya, sektor informal itu.
Penyerapan tenaga kerja di sektor informal.
Tingkat pendidikan strata.
SMA, SMK dan.
Perguruan tinggi justru lebih tinggi dibandingkan.
Pengangguran di SD, SMP.
Kenapa? Karena SD SMP.
Apa pun mau di mereka kerjakan. Sedangkan di
Itu pilih-pilih. Nah, itulah.
Sebabnya OKOC ini.
Kewirausahaan, tapi bukan.
Cuma untuk di perkotaan.
Tapi juga di pedesaan.
Saya misalnya nih, kalau Anda lihat.
Survei BPS misalnya.
Kalau Februari itu pasti.
Penyerapan tenaga kerja itu.
Lebih tinggi. Kenapa? Karena itu.
Masa panen. Jadi orang-orang di
Desa itu bertani semuanya.
Mereka nganggur. Kenapa?
Mereka ke kota sebagian besar.
Ke kota bekerja sebagai buruh.
Segala macam, sebagian besar tetap.
Di desa. Kenapa?
Karena di desa Agustus itu.
Panceklik, maka ketika disurvei.
Pada bulan Agustus biasanya.
Penyerapan tenaga kerja kecil.
Nah, oleh sebab itu untuk menghindari.
Ini migrasi tadi yang disebutkan.
Okoc misalnya terkait.
Dengan program kewirausahaan.
Apa namanya, kewirausahaan.
Menyediakan UMKM dan sebagainya.
Itu dimaksimalkan di perkotaan.
Di satu sisi, di sisi lain kita kombinasikan.
Di pedesaan sehingga.
Kita bisa meng cover semuanya.
Jadi orang-orang di desa ini pada.
Bulan Agustus itu bisa.
Di desa mereka sehingga nggak ada.
Imigrasi dan desa itu terbangun.
Dan penyerapan tenaga kerja di desa.
Itu dimaksimalkan. Baik, Bu Irma sudah.
Senyum-senyum, Bu Nina juga sudah senyum-senyum.
Tapi ada satu hal mengenai daya saing tadi.
Bagaimana dengan tenaga kerja asing? Kita akan highlight.
Itu khusus Bu, usai jeda berikut tetap di.
Layar pemilu terpercaya.
Oke, tadi Bu Nina masih ada.
Gantungan pertanyaan apa, Bu?
Tenaga kerja asing. Tenaga kerja asing. Apa yang perlu Anda highlight?
Apa yang perlu di highlight oleh kedua calon presiden?
Yang paling panas kan terakhir ini.
Kita membuka lapangan pekerjaan.
Tetapi apakah itu harus bagian dari
Investasi di mana lapangan pekerjaan.
Dia ambil itu adalah pekerjaan yang.
Skillnya rendah, yang keahliannya nggak perlulah.
Tenaga kerja asing. Jadi ditemukan oleh
Ombudsman itu ada yang supir,
Ada yang kita temukan juga di.
Media-media itu kan ada yang.
Di Halim Perdana Kusuma gali-gali tanah, lalu.
Kemarin isu di Bali.
Bagaimana tenaga kerja asing itu.
Berbagai aliran servis.
Siang dari RRT gitu ya.
Jadi ini ada isu asing-asing yang membuat
Orang jadi bertanya ini bagaimana?
Proteksinya. Angka ini, angka-angka yang ada di sini.
Itu angka real atau sebenarnya banyak yang.
Sebenarnya tidak real gitu, Bu.
Ya, ini sebetulnya yang tertangkap.
Yang bisa ditangkap oleh Kementerian.
Tenaga Kerja. Ya, jadi di sinilah.
Yang katakanlah ini data resmi kan.
Nah, yang kita paling khawatir itu kan.
Ada dua data. Memang ini data resminya.
Yang tercatat, tapi juga nanti akan ada.
Data yang Ilegal, ya, arus ilegal. Data siluman.
Apa pertanyaan Anda untuk kedua
Kandidat, Bu. Jadi pertama tentu.
Apakah kita akan melakukan seperti
Di negara lain dan juga memang.
Permen kita, Peraturan Menteri Tenaga Kerja itu.
Melarang kalau pekerjaan itu sifatnya.
Keahlian rendah ya harusnya tidak begitu.
Tidak masuk. Tapi di sini ada benturan.
Dalam paket investasi itu sering kali.
Terjadi penyimpangan. Jadi.
Berbeda dengan yang ada di peraturan.
Menteri Tenaga Kerja misalnya. Jadi.
Menteri Tenaga Kerja nggak bisa apa-apa, tapi.
Paket investasi mengatakan masuk.
Berupa paket, adakah supirnya, adakah.
Siapa buruhnya begitu.
Karena nanti dia bisa bahasa Cina kualitas.
Lebih gampang ya kita bingung gitu ya. Jadi.
Itu satu. Nah, bagaimana cara mengatasi itu?
Oke, kita akan tanya ke Bang Daniel dulu untuk.
Jawab, apakah concern Anda sama dengan Bu Nina?
Iya, seperti tadi saya sebutkan ya.
Tagline kita itu adalah lapangan.
Kerja mudah, bermartabat.
Berkualitas untuk warga negara.
Itu penting. Jadi.
Kemudian tenaga kerja tenaga.
Kerja yang unskilled.
Itu juga diisi oleh tenaga.
Kerja asing. Anda lihat kondisinya gimana?
Ya, kami pikir fakta fakta.
Itu ada, oleh sebab itu kemudian.
Tadi saya sebutkan.
Kebijakan ini kan tidak bisa.
Melibatkan satu sektoral.
Dia harus melibatkan banyak sektor.
Kemudian aparat keamanan dan sebagainya.
Tapi yang paling besar tentu.
Sejak awal misalnya Pak Prabowo.
Dan Bang Sandi menyatakan.
Akan melakukan evaluasi.
Yang membuka secara luas.
Tenaga kerja asing akan masuk ke dalam negeri.
Itu harus dilakukan. Kenapa?
Karena dunia kalau kita perhatikan sekarang.
Itu punya kecenderungan.
Buat kebijakan proteksi.
Even Amerika loh.
Amerika membuat proteksi yang luar biasa.
Cina sendiri itu membuat.
Proteksi luar biasa.
Nah, kita lihat ya.
Banyak yang kemudian.
Bahkan hanya sekedar.
Itu harus ditinjau ulang.
Kami akan sejak awal Pak Prabowo bilang.
Bukan membangun di Indonesia.
Jadi membangun Indonesia.
Artinya itu melibatkan warga negara.
Masyarakat tingkat kecil.
Kalau kemudian mereka yang masuk ke sini.
Itu adalah tenaga kerja.
Skill dan itu.
Kita memang butuh dalam rangka.
Transfer knowledge itu nggak ada masalah.
Tapi kemudian kalau.
Buruh dan segala macam, apalagi kemudian.
Ilegal, ini jadi tantangan kita sendiri.
Kebijakan yang komprehensif.
Mulai dari regulasi sampai dengan.
Iya, tadi Ibu kan bilang isu ya.
Makanya saya mau kasih tahu ibu juga.
Jadi jangan bicara isu.
Bukan isu, Bu.
Tadi Ibu bilang isu yang berkembang.
Topik yang dikembangkan.
Kami di Komisi 9.
Kami di Komisi 9 itu.
Ke berbagai tempat yang disampaikan publik.
Bahwa di situ ada.
tenaga kerja asingnya
dan kita sudah lihat

dan kita tidak temukan apa apa yang berlaku di komisi sembilan itu dari seluruh partai loh
Dengan yang disampaikan Ibu tadi.
Tapi kalau ada beberapa.
Situasi yang tadi disampaikan.
Ada yang kemarin ketemu di Halib.
Oke, betul itu.
Kita juga nggak menampik itu.
Tapi itu kan sudah kita tindak.
Yang harus dipahami begini.
Yang masuk ke Indonesia.
Dan bukan ke Indonesia saja.
Ke seluruh dunia investasi mereka masuk.
Dengan mengikut sertakan.
Tenaga kerja asingnya.
Dan itu pun yang tenaga-tenaga yang
Tenaga-tenaga kerja yang alih daya.
Mereka akan bekerja.
Selama pabrik ini didirikan.
Setelah pabrik ini selesai didirikan, mereka akan ke Bali.
Kalaupun ada tenaga.
Technical know-how yang masih tinggal.
Itu hanya untuk sampai dengan tenaga lokal kita.
Melakukan pekerjaannya dengan baik.
Setelah itu mereka juga harus pulang.
Nah, itu ada gitu loh.
Jadi jangan juga kemudian dikatakan bahwa.
Wah, tenaga kerja asing di Indonesia itu.
Sementara lapangan pekerjaan kita sempit dan lain sebagainya.
itu sebenarnya tidak terjadi
Kalau kata Bang Daniel, regulasi yang kemudian mengizinkan.
Tenaga kerja asing bisa masuk banyak ke Indonesia.
seperti kata bang nadi
Tadi 10%. Visa gitu. Tapi mungkin kita harus jelaskan bahwa strategi besar
Yang belum kita lihat.
yang belum kita jelaskan
yang belum kita jelaskan
Ingin sampaikan juga.
Jadi tidak ada yang lebih dari itu.
Dan kita sudah melakukan sidak ke berbagai tempat.
Memang tenaga kerja asingnya ada.
Tapi nggak sebanyak yang seperti yang disampaikan.
Ini kan sekarang banyak berita hoax.
Orang lagi datang ke Bali.
Lagi berpariwisata di foto.
Seolah-olah, oh ini tenaga Cina datang.
Kalau regulasi kebijakan. Itu yang perlu disampaikan.
Yang diselesaikan itu.
Itu yang harus didudukkan dulu.
Jadi jangan juga kemudian kita bilang bahwa.
Wah, tenaga kerja asing.
Kita bisa lihat kok tadi datanya.
Dan kalau saya ingin sampaikan juga.
Tenaga kerja kita di luar negeri itu lebih dari 10 juta loh.
Nah, kalau kita kemudian.
Dengan MEA yang sudah kita tanda tangani.
Kita juga nggak mau itu.
Ya masa mereka mau terima tenaga kerja kita juga?
Baik, Bang Daniel, silakan tanggapin Bang.

Bagaimanapun di banyak negara di dunia.
Kan kita sudah jelas mengatakan bahwa.
Di undang-undang ketenagakerjaan kita.
Di Perpres ketenaga kerja asing.
Sudah jelas kok.
Jadi nggak perlu worry, Bu, ya.
Nggak perlu takut.
Terlalu worry Anda katanya.
Yang harus diselesaikan itu adalah masalah hulunya.
Jadi masuknya itu dari mana?
Masuknya itu dari mana?
Karena regulasi kita itu membukanya.
Itu pertama ya.
Tadi seperti disampaikan Bu Nina.
Tenaga kerja ilegal yang masuk ke sini.
Yang tidak bisa kita deteksi.
Dan dideteksi kemudian dalam banyak kasus begitu.
Itu karena apa?
Karena penyelewengan visa pariwisata misalnya.
Oleh sebab itu.
Visa ini nggak boleh diberikan sembarangan.
Orang bisa menyelewengkan PISA ini.
Kemudian bisa bekerja di sini.
Apalagi kemudian aparat kita tidak intens melakukan pengawasan.
Maka tanpa sadar nanti mereka bisa bekerja dengan cukup lama di sini.
Nah, itu yang harus.
Itu terjadi, Bang?
Hal itu kan terjadi.
Beberapa kan ditemukan misalnya.
Di imigrasi menangkap beberapa orang.
Kemudian menyelewengkan visa pariwisata.
Kemudian digunakan untuk bekerja.
Bukan cuma dari China.
Dari Afrika, dari beberapa daerah.
Dari berapa negara maksud saya.
Nah, kebijakan proteksi ini.
Even dunia beberapa kita ada MEA dan segala.
ternyata jadi mainstream
karena kita bisa bekerja di mana mana
kita bisa bekerja di mana mana
Banyak negara hari ini.
Kok kemudian tiba-tiba kita welcoming gitu.
Itu luar biasa menurut saya.
Jadi itu tadi ya. Jadi yang harus.
Apa?
Yang harus dilakukan.
Itu adalah proteksi yang kuat.
Kemudian tadi ya membangun itu.
Harus membangun Indonesia.
Bukan membangun di Indonesia.
Jangan sampai kemudian kita bilang.
Sudah cukup saya rasa.
Jadi gini loh.
Jangan juga kita mendowngrade Indonesia.
Jangan selalu mendowngrade diri kita sendiri.
Jangan selalu mendowngrade bangsa kita sendiri.
Ini untuk kemenangan.
Kemudian mendowngrade bahasa sendiri itu.
Aduh, kacau menurut saya.
Nah, saya minta juga dengan beliau.
Karena beliau kan di sini kan pengamat ya.
Nah, jadi harus juga melihatnya itu dengan.
Dari sisi yang kanan dan yang kiri.
Jadi harus jelas juga duduk soalnya.
Baik, Bu Irma ya terakhir.
Kita sudah sampai ujung dialog.
Bu Nina, Bu Irma dan juga Bang Daniel.
Waktu kita tidak terlalu banyak.
Saya mau kasih pertanyaan terakhir untuk Bu Irma dan juga Bang Daniel.
Ke Bu Irma dulu.
Apa program dari Prabowo Sandi?
Yang menurut Anda paling tidak masuk akal.
Dan paling tidak realistis.
Kalau bicara mengenai lapangan pekerjaan.
Dan pengurangan pengangguran.
Karena tidak punya bukti.
Bahwa OKOC itu berhasil di DKI.
Dan kita sudah cek kok.
Sudah melakukan investigasi.
Nggak ada kok OKOC itu di DKI.
Kita boleh bisa kasih datanya.
Nah, jadi menurut saya.
Apalagi ini mau dibawa ke nasional.
Di DKI aja nggak mampu.
Banyak yang tutup.
Dan kita sudah punya semua hasil bukti buktinya.
Jadi menurut saya yang hal seperti ini.
Juga nggak realistis menurut saya.
Karena di DKI aja nggak berhasil.
Apalagi mau dibawa ke Indonesia.
Dari programnya Pak Jokowi Maruf terkait dengan.
Oke oce itu oke banget.
Itu pertama ya.
Yang kedua, yang paling tidak realistis adalah.
Target yang dijanjikan selama ini.
Pak Jokowi menyebutkan 10 juta tenaga kerja.
Target itu nggak pernah sampai bahkan.
Para menteri menyebutkan.
Ini kita sudah mencapai 10 juta dengan luar biasa.
Padahal target itu nggak pernah sampai.
Bps membuktikan itu.
Itu pertama. Kemudian kedua.
Bahkan jauh lebih baik yang namanya Pak SBY.
Pak SB pada periode pertama itu sepuluh.
Dalam 5 tahun pemerintahan beliau.
Periode kedua Pak SBY itu 11,67 juta tenaga kerja.
Pak Jokowi nggak sampai.
Kalau dikatakan BPS mengatakan tidak mencapai target, salah.
Datanya nggak benar nih.
Ngomongnya juga nggak benar.

di dua ribu delapan belas saja sudah delapan empat ratus enam puluh tiga
463 7 ribu. Artinya apa? Artinya itu baru di awal 2018.
Saya yakin karena setiap tahun adalah.
Saya harus bantah juga ya. 2 juta.
Beliau saran saya.
Beliau buka data BPS-nya.
Saran saya gini aja.
Jangan berita gitu ya.
Saya saran nih Mas yang substantif.
Nanti buka buka BPS-nya.
Di BPS itu ada kependudukan dan tenaga kerja.
Lihat per tahun.
Per tahun itu membuktikan nggak sampai 10 juta.
Nah, jadi saran saya penonton buka data BPS-nya.
Gitu aja. 10 juta, masih 8 juta. Juga Buni.
Nanti 2019 baru 10 juta.
Terakhir satu menit dari Anda.
Konklusinya apa dari perbincangan kita hari ini?
Apa yang paling penting sebenarnya?
Lapangan kerja itu sangat penting.
Sebetulnya isu sangat penting bagi siapa pun kandidat presiden.
Dan kita berharap siapa pun yang menang.
Itu mendahulukan tenaga kerja itu.
Penciptaan lapangan pekerjaan menjadi nomor satu.
Karena saat ini tampak sekali dari perdebatan.
Siapa yang bisa menjelaskan data dengan baik.
Dan siapa yang tidak.
Jadi bisa mendefinisikan dengan baik.
Lapangan kerja formal, informal.
Isu tentang dibayar atau tidak.
Ini kan sering salah data gitu ya.
Jadi begitu kita dengar ya kita mengerti.
Bahwa kalau pada tataran ini tidak disampaikan dengan baik.
Maka sulit ke depannya untuk menciptakan lapangan kerja yang bermartabat.
Atau yang apa berkualitas kalau istilah kita.
Dan publik perlu tahu dan publik butuh tahu.
Karena kita butuh apa kepastian dan juga apa mimpi daripada dua kandidat.
Kita punya mimpi yang realistis.
Baik, mimpi yang realistis.
Terima kasih Bu Nina, terima kasih Bang Daniel, terima kasih Bu Irma.
Mudah-mudahan mimpi dan janji realistis tidak hanya.

tidak hanya jual sensasi saja
kami akan segera kembali